Lebaran hari ketiga, jalur Nagreg arah Garut padat merayap.
Antrean kendaraan terpantau cukup panjang, bahkan kendaraan berhenti hingga 30 menit lamanya.
Jalur Nagreg ke arah Garut padat merayap di hari ketiga Lebaran.
Tempat wisata juga terpantau ramai.
Padatnya lalu lintas membuat kendaraan terhenti hingga 30 menit.
Untuk jalur dari arah Nagreg menuju ke Tasikmalaya juga mengalami kepadatan.
Bagian kendaraan hanya bisa melaju di kecepatan 30.

Di momen libur Lebaran, kepadatan terjadi di ruas jalan kawasan Puncak, Bogor, Jawa Barat.
Padatnya arus lalu lintas membuat polisi memberlakukan sistem satu arah atau one way.
Kepadatan di ruas jalan kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat sudah terjadi sejak Jumat pagi.
Untuk mengurai kepadatan, Polres Bogor menerapkan sistem satu arah atau one way ke arah Jakarta secara situasional.
Polres Bogor menyebut jumlah kendaraan yang masuk ke kawasan Puncak.
Meningkat 30% dibandingkan hari sebelumnya.